Dalam pertemuan tahunan industri jasa keuangan 2020.
Senin pagi di Jakarta.
Otoritas Jasa Keuangan atau OJK optimistis.
Kinerja sektor keuangan akan berjalan positif di tahun 2022.
Menurut Ketua Dewan Komisioner OJK Mahendra Siregar,
Kredit perbankan diproyeksikan tumbuh sebesar 10 hingga 12%
Yang didukung pertumbuhan dana pihak ketiga 7 hingga 9%.
Kredit perbankan diproyeksikan tumbuh sebesar 10 sampai 12%.
Didukung pertumbuhan dana pihak ketiga sebesar 7 sampai 9%.
Di pasar modal, nilai emisi ditargetkan sebesar 200 triliun.
Di IKNB, piutang pembiayaan perusahaan pembiayaan.
Diproyeksikan tumbuh 13%.
Sampai 15%.
Aset asuransi jiwa dan asuransi umum.
Diperkirakan tumbuh sebesar 5 sampai 7%.
Di tengah program reformasi yang dilakukan OJK.
Aset dana pensiun diperkirakan juga tumbuh 5-7%.
Presiden Joko Widodo yang hadir turut mengapresiasi.
Kinerja sektor perbankan tahun 2022.
Salah satu yang menjadi sorotan Presiden.
Adalah tingginya angka net interest margin atau NIM.
Yang mencapai 4,4%.
Kredit di tahun 2022 tumbuh di angka 11,3%.
Ini sangat bagus, sudah double digit.
Kemudian juga tadi saya melihat.
CAR juga berada di angka 25,68%.
Ini lebih tinggi dibandingkan pra-pandemi.
Yang berada di angka 23,31%.
Di tahun 2023, OJK menetapkan prioritas kebijakan.
Antara lain penguatan sektor jasa keuangan.
Menjaga pertumbuhan ekonomi dengan optimalisasi.
Peran sektor keuangan dan peningkatan layanan.
Serta penguatan kapasitas OJK.
Tika Beremau, Fatu Julian, Jakarta.